Tengah menyusun peraturan tentang mekanisme anggota TNI Polri.
Bisa mengisi jabatan ASN dan sebaliknya.
Aktivis Kontras menyebut aturan tersebut merupakan pengingkaran.
Terhadap amanat reformasi tahun 19.
Pemerintah tengah menyelesaikan aturan turunan Undang-Undang ASN.
Yang mengatur mekanisme anggota TNI Polri.
Bisa mengisi sejumlah jabatan sipil aparatur sipil negara.
Ketentuan itu akan masuk dalam rancangan peraturan pemerintah.
Tentang Manajemen Aparatur Sipil Negara atau RPP Manajemen ASN.
Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi.
Penempatan anggota TNI Polri untuk jabatan ASN.
Di sisi lain aturan ini, ASN juga bisa ditempatkan di lembaga TNI Polri.
Jadi sebenarnya terkait dengan TNI Polri.
Di mana TNI ada batasan untuk menempati posisi di ASN.
Begitu juga terkait dengan Polri itu bisa ditempatkan di jabatan tertentu.
Dan di instansi pusat tertentu.
Cuman yang sekarang adalah ASN boleh menempati di posisi di TNI Polri.
Secara resiprokal sebelum diatur sebelumnya.
Nanti akan kita rinci kembali termasuk juga beberapa usulan-usulan baru.
Dan dengan Undang-Undang TNI dan Polri.
Jadi TNI sudah jelas di mana yang bisa ditempati.
Mana yang tidak bisa ditempati. Ya.
Sementara itu, aktivis Kontras menilai.
Aturan TNI Polri bisa menduduki jabatan ASN.
Merupakan bentuk pengingkaran amanat reformasi tahun 19.
Salah satu yang kemudian menjadi amanat reformasi.
Itu dapat dijauhkan dari urusan kebijakan publik.
Begitu artinya masyarakat menghendaki adanya upaya untuk
Menciptakan profesionalitas di tubuh TNI dan Polri.
Dengan kemudian mengembalikan fungsi TNI Polri itu.
Dalam kerangka aparat pertahanan dan keamanan saja.
Bukan kemudian masuk dalam kerangka untuk terlibat dalam proses.
Adanya sentimen dan juga ketidakpercayaan publik.
Terhadap institusi sipil yang ini luar biasa besar. Begitu.
Dan kemudian salah satu yang menjadi jawabannya adalah.
Melakukan integrasi antara otoritas sipil dan juga otoritas pertahanan keamanan.
Padahal kami melihat ini bukan sebuah jawaban yang ideal.
Dalam pasal 19 ayat 2 Undang-Undang ASN yang terbit November 2023 lalu disebutkan,
Jabatan ASN tertentu dapat diisi dari prajurit TNI.
Sedangkan pasal 20 Undang-Undang ASN mengatur
Pegawai ASN dapat menduduki jabatan di lingkungan TNI Polri.
Sesuai dengan kompetensi yang dibutuhkan.
Ketentuan soal jabatan ASN yang berasal dari TNI Polri dan sebaliknya.
Serta mekanisme pengisian jabatan itu akan diatur dalam peraturan pemerintah.
Peraturan pemerintah tersebut ditargetkan selesai 30 April mendatang.